Pemirsa, harga rumah di DKI Jakarta yang semakin melambung tinggi.
Menjadi momok tersendiri bagi masyarakat, terutama para pekerja.
Yang gajinya hanya berkisar UMR atau upah minimum regional.
Sehingga mereka lebih memilih rumah di daerah penyangga.
Karena harganya yang masih masuk akal dan masih masuk di kantong.
Harga rumah yang semakin melambung tinggi.
Menjadi momok tersendiri bagi masyarakat.
Khususnya bagi para pengais rezeki di daerah ibu kota.
Tidak jarang mereka memilih untuk mengambil rumah di daerah penyangga.
Karena tingginya harga beli.
Salah satunya Aji, seorang kasir di salah satu hotel wilayah Jakarta Pusat.
Ia memilih untuk membeli rumah di wilayah Tambun Utara, Bekasi, Jawa Barat.
Rumah tempatnya tinggal berukuran 36 meter persegi.
Dengan harga sekitar 300 juta rupiah.
Rumah itu dicicil sekitar 1,5 juta rupiah per bulan.
Jika di Jakarta, rumah seukuran tersebut bisa menyentuh harga lebih
Dari 600 juta rupiah.
Dengan waktu tempuh 1 jam 30 menit.
Ia rela menempuh jarak 70 km pulang pergi untuk menuju tempat bekerja.
Tidak cukup gaji saya untuk bayar segala macamnya nanti.
Nanti kebutuhan saya buat bayar rumah doang.
Tapi kalau sekarang udah mulai normal banget nih.
Kayak di perjalanan tuh udah mulai, oh makin parah dah Mas.
Makin macetnya makin parah, itu udah berasa banget.

Tidak hanya kaum milenial.
Hal ini juga merambah ke selebritas Sophia Latjuba.
Dikutip dari detik.com, pada Mei silam ia mengatakan,
Harga properti di daerah ibu kota terlalu tinggi.
Harga yang dikeluarkan tidak sepadan dengan apa yang didapatkan.
Kaum milenial yang saat ini masuk periode mencari rumah memang terpukul dengan mahalnya harga rumah, terutama di Jakarta.
Berdasarkan data Indeks Harga Properti Residensial atau IHPR Bank Indonesia, dalam satu dekade, kenaikan harga hunian mencapai 39,7%.
Sedangkan kenaikan upah minimum regional di seluruh Indonesia berkisar 3% per tahun, lebih dipengaruhi kenaikan inflasi.
Data dari PPDPP Kementerian PUPR juga menyebut, ibu kota menjadi provinsi dengan tingkat kepemilikan rumah terendah, yakni hanya 51%.
Selain itu, ibu kota DKI Jakarta menjadi backlog terbesar kedua, yaitu lebih dari 1 juta keluarga belum memiliki rumah tinggal.
Kalau dari data Bappenas itu adalah ada 63 juta milenial atau penduduk di usia 20 sampai 35 tahun.
Memang itu menjadi sasaran kita juga.
Masyarakat milenial yang punya gaji di bawah 4 juta, mereka bisa menyicil sekitar 1,3 juta. Kalau 4
7 juta bisa menyicil 1,3 sampai 2,3.
Dengan cicilan berkisar 1,3 juta rupiah dengan rumah bertipe

Yang saat ini dapat dijangkau milenial ialah penyangga ibu kota seperti Bekasi, Depok, dan Tangerang.
Financial planner Agustina Fitria menyebut, milenial sebenarnya bisa menabung dengan maksimal dengan mengurangi pengeluaran yang tidak dianggap perlu.
Jadi untuk pertama kali ya dengan kemampuan kantong dulu gitu.
PR-nya memang kalau tinggalnya di pinggir tapi bekerjanya di Jakarta kan ada biaya transportasi ya yang harus dikeluarkan.
Sulitnya memiliki rumah saat ini tentu menjadi pekerjaan rumah bagi setiap lini.
Tidak lagi di beberapa tahun mendatang, Indonesia terutama ibu kota akan kebanjiran bonus demografi.
Tentunya, rumah menjadi kebutuhan pokok yang harus dipenuhi masyarakat.
Aditya Aksani Takwim, Muhammad Iqbal, Jakarta.